Masyarakat Muslim Indonesia di Los Angeles, California bersuka cita.
Tepat satu minggu sebelum Ramadan, untuk pertama kalinya Masjid Indonesia diresmikan di kota ini.
Masjid ini diberi nama Masjid At-Thohir.
Bangunan Masjid At-Thohir ini memiliki luas sekitar 920 meter persegi.
Sebelumnya adalah bangunan gereja.
Ini dulunya dimiliki oleh masyarakat Amerika Samoa.
Tapi pada waktu itu karena juga jamaahnya berkurang, karena mereka berlokasi lain.
Sehingga mereka jual gereja ini dan kami beli pada tahun 2000.
Jadi itu awal kita memiliki gedung ini.
Kemudian gedung ini direnovasi selama sekitar 2 tahun sejak terjadinya pandemi COVID-19.
Agar terjalin hubungan yang baik dengan masyarakat di sekitarnya.
Secara aktif, masjid ini berpartisipasi dalam berbagai kegiatan bahkan sebelum masjid ini diresmikan.
Kebetulan kami ini berdekatan.
Dengan sekolah ya.
Jadi dengan sekolah kami, mereka tuh punya acara itu tahunan Toys Drive.
Itu kita support, kita bantu mereka.
Dan mereka sangat terbuka dan mereka sangat gembira kita juga involved.
Selain itu juga sebelum tahun ajaran, kami mengadakan distribusi backpack.
Jadi kami undang masyarakat ke sini.
Jadi itu juga untuk masyarakat juga insya Allah itu menjalin hubungan dengan masyarakat.
Dengan tetangga-tetangga juga kami kadang-kadang suka mengunjungi.
Kalau kami ada cara juga kami.
Silakan, mari kalau Anda mau bergabung dengan kami itu.
Nah, ini jadi lantai 2 ini apa, Pak?
Lantai 2 ini untuk kelas anak-anak.
Yang sebelah kiri ini ada dua kelas.
Di sini bisa lihat Hollywood Sign dari sini.
Masyarakat Muslim Indonesia di Los Angeles pun menyambut gembira kehadiran masjid yang sudah ditunggu-tunggu ini.
Sebagai masyarakat kita sangat bersyukur bisa berjamaah bersama.
Saya kesan pesannya sih sangat sangat banget, manfaat banget.
Buat wadah kita untuk berkumpul, silaturahmi sesama orang Muslim.
Bahagia sekali sebagai umat Islam punya masjid sendiri.
Ya, terima kasih atas doanya seluruh masyarakat Indonesia yang ada di Los Angeles maupun di seluruh Amerika dan di Indonesia.
Kita punya masjid dan berdiri kokoh ini.
I think that it's really finally.
Just for like.
Community, because we just kind of hop.
Around, sometimes different mosques, different.
Masjids all around LA.
So many actually, but finally.
To have one that's ours, it's just like a
Especially because.
Of the culture that we have and we bring. Dari
Irfan Ihsan, Dhania Iman, dan tim VOA.